Kota Semarang panas dan terik saat siang hari karena lokasinya di kawasan pesisir.
Nah, bila perut terasa lapar di siang hari dan Anda sedang berada di kota Semarang,
Nasi koyor bisa jadi menu santapan makan siang.
Ya, inilah kata-kata orang Semarang kalau melihat cuaca siang hari panas begini.
Nah, ngomong-ngomong soal siang hari, kali ini kita akan mengajak menikmati kuliner nasi koyor di kawasan Kota Lama Semarang.
Nasi koyor ini sudah melegenda sejak berpuluh-puluh tahun di lokasi tempat yang sempit.
Warung nasi koyor Kota Lama berukuran sangat kecil dan berada di sebelah gedung.
Gedung Marba, kawasan Kota Lama Semarang.
Karena sudah sangat lapar, saya pun langsung memesan nasi koyor.
Satu porsi nasi koyor terdiri atas nasi, sayur gudeg, dan lauk koyor.
Untuk tambahan disediakan telur dan sayur sambal goreng.
Lauk daging koyornya pun cukup besar.
Koyornya manis, gudegnya gurih, terus yang bikin pedes sambalnya.
Jadi perpaduan yang istimewa.
Warung nasi koyor Kota Lama Semarang ini sudah ada sejak tahun 1955 dan memiliki pelanggan setia.
Pelanggan lama yang datang rata-rata sudah berusia di atas 50 tahun. Enak sih, manis, sesuai dengan lidah, tidak terlalu apa namanya, belenger banget ya. Lebih itunya ke makan siang. Lebih manisnya cukupan.
Kalau terlalu manis juga kan tidak enak. Ya ada sayur, segala ada telur. Maka itu saya udah sering hampir tiap minggu ke sini.
Pemilik warung mengaku warung ini warisan dari ibunya.
Satu porsi nasi koyor dijual seharga Rp30.000.
Bila ditambah telur, sambal goreng menjadi Rp35.000.
Setiap harinya, Yuli bisa menghabiskan 10 kg koyor sapi.
Koyor adalah bagian dari urat sapi yang tidak memiliki bagian tebal dan tulang.
Koyor berbeda dengan kikil.
Koyor diambil dari lutut sapi, sementara kikil berasal dari tulang rawan di kaki sapi.
koyor diambil dari lutut sapi
Banyak yang nyaman, banyak yang.
Mengeluh kok kalau rombongan, Bu, kok nggak cukup tempatnya, Bu.
Gitu. Jam 9 sampai.
Jam 2 udah habis ya? Udah habis. Kadang jam 1 sudah habis.
Dulu, warung nasi koyor ini sempat menyuguhkan lauk jeroan sapi seperti babat, pisau, dan paru.
Namun lauk jeroan sapi telah dihilangkan sejak tahun 2005.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah. Aduh, itu warna dari sambelnya yang segar begitu dan sepertinya nikmat.

Dikunjungi. Kuliner itu adalah olahan mie sagu yang memiliki cita rasa khas kota Pontianak yang lezat. Kota Pontianak yang mendapatkan julukan sebagai kota khatulistiwa ini memiliki beragam kuliner yang khas dan enak.
Penggemar kuliner yang berkunjung ke kota Pontianak pasti ketagihan dengan sajian makanan lezat yang paling populer di kota ini.
Selain banyaknya olahan masakan yang baru dan kekinian.
Dapat ditemukan di sini, ada juga olahan masakan yang legendaris, namun cita rasanya tak kalah dengan olahan masakan kekinian.
Adalah mie sagu, olahan masakan berbahan dasar tepung sagu khas kota Pontianak.
Mie sagu adalah masakan yang legendaris dan tak hilang di telan zaman.
Sudah sejak dulu, mie sagu digemari terutama pada masyarakat etnis Melayu yang mendiami sepanjang tepian Sungai Kapuas di kota Pontianak.
Olahan masakan mie sagu yang mudah dan sederhana, namun cita rasanya yang enak.
Membuat mie sagu menjadi menu andalan di kedai Bakmi Kolok milik Haja Sumarni di Gang Darsyat nomor 4 Jalan Adi Sucipto, Pontianak Tenggara.
Perempuan berusia 67 tahun ini sudah 5 tahun berjualan masakan mie sagu di kedainya yang berkonsep rumahan.
Lokasinya masuk di dalam gang kecil dan padat penduduk.
Namun jangan salah, kedai ini selalu ramai didatangi pengunjung, terutama dari kalangan mahasiswa.
Walaupun ini sasarannya untuk

Jadi.

Setiap hari Jumat Ibu ada gratis TS.
Tapi ada kendalanya, kadang-kadang kalau kayak seperti ini kan, mahasiswa banyak libur.
Bahan dasar mie sagu adalah tepung sagu yang kemudian diolah menjadi mie. Sing lebih enak.
Mie sagu kemudian direbus bersama bumbu yang penuh rempah dan penyedap rasa.
Mie sagu biasa disajikan dengan cara direbus dan digoreng. Tidak.

Dengan menggunakan wajan bersama bumbu dan kuah kaldu.
Mie sagu yang masih panas ini diberikan topping kacang tanah goreng.
Daun bawang yang segar, bawang goreng, tauge,
Dan yang tidak boleh ketinggalan adalah ikan teri goreng serta ditambahkan bumbu lain.
Seperti kecap manis, kuah cabai, serta perasan jeruk sambal atau jeruk pontianak.
Untuk harga satu porsi atau semangkok mie sagu,
Baik direbus ataupun digoreng dipatok seharga Rp7.000.
Harga mie sagu yang murah dan kelezatannya membuat kuliner satu ini paling digemari pecinta kuliner.

Kalau ini? Kalau ini mie-nya yang lebih kerasa.
Mie sagu juga dapat bertahan seminggu jika disimpan di dalam lemari pendingin.
Selain mie sagu, kedai ini juga menyajikan masakan lainnya yang juga tak kalah enak.
Seperti bakmi kolok yang merupakan kuliner asal Sarawak, Malaysia.
Serta paket nasi lengkap dengan telur goreng crispy dan nasi bakso crispy.